Informasi yang pertama, terduga pelaku peledakan pos polisi Kartosuro Sukoharjo dibawa ke Rumah Sakit Bayangkara Semarang untuk mendapatkan pertolongan medis.
Terduga pelaku diangkut dengan ambulans sekitar pukul 4 pagi waktu Indonesia Barat dari Rumah Sakit Moewardi Solo dan tiba di Rumah Sakit Bhayangkara Semarang pukul 5.30 dan langsung masuk ke ruang instalasi gawat darurat IGD.
Menurut petugas medis, terduga pelaku berinisial RA masih dalam kondisi sadar meski ya terlihat lemah dengan luka di bagian tangan dan kaki.
Sementara itu, aparat kepolisian bersenjata lengkap bersama tim Densus 88 ikut mengawal terduga pelaku di Rumah Sakit Bhayangkara Semarang.
Sampai dengan pagi ini, Amel dan juga pemirsa, belum ada keterangan dari Polda Jawa Tengah terkait dengan kondisi terduga pelaku.
Namun kita akan lihat dalam beberapa waktu ke depan.
Dalam waktu dekat ini polisi juga sudah menggelar konferensi pers terkait dengan peristiwa ini ya.
Polisi menggeledah rumah terduga pelaku bom bunuh diri di Kartasura, Sukoharjo pada Selasa pagi.
Polisi membawa sejumlah barang bukti dari rumah terduga pelaku di Dusun Keranggan Kulon di Kelurahan Wirogunan, Kecamatan Kartasura, Kabupaten Sukoharjo, Jawa Tengah.
Menurut keterangan Ketua RT setempat, Joko Suwanto,
Sebagian besar barang bukti disita dari kamar terduga pelaku berupa wadah dan botol bekas tempat bahan kimia.
Ia pun menambahkan ini adalah penggeledahan kedua karena polisi telah membawa barang bukti lain seperti bubuk kimia pada Selasa dini hari.
Terduga pelaku sendiri dikenal sebagai pribadi yang baik oleh tetangga, oleh warga di sana.
Namun perilakunya berubah ketika bergaul dengan beberapa teman baru usai lulus SMA.
Termasuk ketika sempat hilang satu pekan pada tahun lalu.
ketika berjalan berita terkini mengenai penyelidikan tersebut
Kita akan pantau lokasinya langsung ya.
Koresponden CNN Indonesia Hendrawan Setiawan berada di lokasi ledakan di pos pantau polisi.
Di Tugu Kartasura Sukoharjo untuk menyampaikan informasi terbaru.
Hendrawan, selamat pagi. Apa perkembangan informasi yang bisa Anda sampaikan terkait dengan peristiwa yang terjadi pada malam hari kemarin?
Bagaimana kondisi di sana?
Apa yang didapat dari penggeledahan yang juga sudah dilakukan oleh kepolisian, Hendrawan?
Tiffany dan Amel, bila kita bicara tentang pengeboman bunuh diri yang terjadi tadi malam,
Dan kemudian dibandingkan kondisinya dengan saat ini saya melaporkan di pertigaan Kartosuro, Sukoharjo, Jawa Tengah ini.
Seperti semuanya berjalan seperti biasa saja.
Seperti tidak ada sebuah insiden yang sempat terjadi tadi malam.
Anda bisa melihat pos pantau di belakang saya di pos pantau Polres Sukoharjo, Joglosemar, Jogja, Solo, Semarang.
Ini di dalamnya juga sudah diisi kembali oleh petugas kepolisian.
Tidak ada, kami belum melihat ada pengamanan yang khusus, pengamanan yang lebih ketat dibanding biasanya.
Dan semuanya berjalan seperti biasa.
Dan ini terjadi karena setelah pengeboman yang terjadi pukul 10.30 tadi malam.
Olah TKP sudah langsung dilakukan pukul 12 waktu Indonesia Barat.
Pada pukul 2 dini hari.
Dan jalan yang menjadi atau titik yang menjadi titik vital antara tiga kota.
Jogja, Solo, dan Semarang ini juga sudah dibuka pada pukul 3 dini hari.
Sehingga saat ini warga masyarakat bisa melintas seperti biasanya.
Toko-toko yang berada di seputar lokasi ini juga sudah buka seperti biasanya.
Nah, sementara itu bila kita bicara tentang penggeledahan.
Informasi terbaru memang terkait dengan penggeledahan yang dilakukan di rumah terduga pelaku.
Yang jaraknya tidak jauh dari TKP pengeboman bunuh diri ini di pertigaan Kartosuro.
Sekitar 800 meter saja.
Dan ini berada masih di kecamatan yang sama.
Di Kelurahan Wirogunan, Kecamatan Kartosuro maksud saya.
Di Kabupaten Sukoharjo, Jawa Tengah.
Dan tadi sudah dilakukan atau dibawa beberapa barang bukti.
Seperti botol, wadah seperti yang Anda sampaikan.
Dan ada juga baterai.
Yang merupakan yang diduga.
Merupakan bahan-bahan yang diduga untuk membuat bom bunuh diri.
Dan penggeledahan pada pagi hari ini tadi sudah selesai sekitar pukul 9.30 waktu Indonesia Barat.
Hanya butuh waktu sekitar 1,5 jam saja untuk melakukan penggeledahan ini.
Karena tadi malam dini hari juga sudah dilakukan penggeledahan sekitar pukul 12.30 sampai dengan pukul 2 waktu Indonesia Barat.
Dan tadi malam ditemukan banyak.
Cukup banyak bubuk bahan kimia.
Menurut pihak kepolisian yang disaksikan oleh ketua RT dan warga setempat.
Dan kebanyakan barang bukti ini sudah diambil pada dini hari tadi.
Dan ini pagi ini tadi hanya melengkapi saja.
Dan bila kita melihat dalam rentang sejarah satu dekade.
Teror yang terjadi di kota Solo dan sekitarnya.
Teror yang terjadi di pos polisi saat Lebaran.
Dengan adanya ledakan bukan hanya terjadi satu kali ini saja.
Di tahun 2012 di daerah Gladak juga dilakukan pelemparan granat.
Dan waktu itu sama tidak ada korban jiwa.
Hanya melukai petugas polisi yang bertugas di pos polisi tersebut.
Nah, Hendrawan, ini kan bukan pertama kali ya kejadian di lokasi itu.
Lalu apakah sudah diketahui motif dari pelaku dan apakah pelaku hanya beraksi sendiri?
Ya, motif tentu menjadi hal yang sangat penting yang ingin diketahui publik.
Karena sampai dengan saat ini kita masih belum mendapatkan informasi pasti dari Mabes Polri.
Bisa jadi dalam konferensi pers yang akan digelar pukul 11.00 di Mabes Polri.
Kita akan mendapatkan informasi terkait hal tersebut.
Namun bila kita lihat dari lokasi terjadinya pengeboman bunuh diri ini.
Lokasinya berada di sebuah titik yang cukup sentral.
Yang banyak mendapatkan perhatian publik.
Dan bila kita melihat, kita bandingkan bom satu dengan bom yang lain.
Ini adalah sebuah bom yang tidak banyak menimbulkan korban jiwa.
Dan kebanyakan justru bom-bom seperti ini melukai pengebom bunuh diri itu sendiri.
Dan sasarannya hampir sama, yaitu adalah para petugas, khususnya aparat kepolisian.
Ini beberapa waktu terakhir khususnya di Kota Solo sejak tahun 2012 ini menjadi pola yang sama.
Dan mungkin pola yang sama juga terjadi di kota-kota lain.
Apakah kemudian ini kemudian akan dikaitkan dengan ISIS?
Misalnya kita tentu saja masih menunggu keterangan resmi dari pihak kepolisian.
Namun bila melihat dari beberapa bom yang terjadi beberapa waktu terakhir di kota-kota yang berbeda,
Tampaknya ini menunjukkan sebuah pola yang bisa dibaca seperti seragam.
Baik, Hendrawan, singkat saja.
Peristiwa ini terjadi satu hari menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Apakah dengan adanya peristiwa teror ini sedikit banyak mempengaruhi bagaimana penanganan atau eskalasi pengamanan menjelang Hari Raya Lebaran?
Atau besok pada saat sholat Id di sana ini pengamanan ditingkatkan?
Seperti apa pantauan Anda informasinya, Hendrawan?
Kejadian yang hampir mendekati sholat Id ini benar sekali terjadi.
Dan ini seperti mengcopy kejadian yang terjadi tahun 2016 lalu.
Di mana terjadi pengeboman di Mapolresta Surakarta hari H-1 dari
Lebaran maksud saya.
Dan apakah ini kemudian akan menimbulkan konsekuensi pengamanan lebih ketat lagi sampai dengan saat ini?
Kalau kami melihat di lapangan.
Khususnya di lokasi TKP saat ini.
Kondisinya biasa-biasa saja.
Tidak ada penambahan kekuatan khusus misalnya.
Namun kami saat ini belum mendapatkan informasi pasti.
Apakah misalnya ada pengamanan yang sifatnya tertutup?
Yang kemudian dilakukan lebih kuat lagi di wilayah Solo dan sekitarnya.
Mengingat informasi terakhir yang kami peroleh.
Presiden Joko Widodo juga akan mudik ke Solo pada hari kedua Lebaran.
Baik, Hendrawan, kita akan terus pantau.
Terbaru terkait dengan aksi ledakan yang terjadi di pos polisi Kartasura.
Terima kasih Hendrawan Setiawan.